Meskipun sepintas tampak sama.
Bisa dikatakan yang pakai tomat-tomatan lah.
Mereka rekomendasi secara operasi gitu ya.
Ayu akan pilih Jovita Simon dibandingkan Nataniako untuk nembak.
Bawang putih, cabai, dan segala macam bedanya.
Jadi ketika kita memberikan.
Ketika diketahui janin meninggal dunia dalam kandungan.